Katakan itu? Iya. Wah, muda sekali. Aku pikir sudah tua, ternyata masih muda.
Sebaya dengan aku.
Paman beruntung ya punya istri cantik seperti Bibi Wari.
Saya juga sangat senang bertemu dengan kamu.
Keponakan yang cantik.
Kakang Wiratanu sering bercerita tentang kamu.
Dia Pitaloka, pendekar pemberani.
Sama seperti pamannya ya.
Kabar ayah dan ibumu, Pitaloka?
Kok tidak tahu?
Sama orang tua tidak boleh seperti itu.
Maksudnya dipaksa seperti apa?
Kamu kan sudah besar.
Wajar jika orang tuamu menyuruhmu menikah.
Tapi aku belum mau menikah.
tidak mau menikah
atau kamu tidak mau menikah
tidak mau menikah
atau kamu tidak mau menikah
atau kamu tidak mau menikah

Suka dengan pilihan orang tuamu.
Dia itu kan pilihan orang tuamu.
Pasti dia itu adalah lelaki yang baik.
Pokoknya aku tidak mau.
Jadi kamu ke sini karena kamu tidak mau dinikahkan secara paksa.
Aku pergi dari rumah.
Musuhku.

Andini.
Bunda bangun, Bunda.
Kanjeng Ayu, kenapa bisa seperti ini?
Kanjeng.
Bisa seperti ini?
Satu dari keluarga.
Aku jadi heran.
Kenapa kedua bocah tengik ini harus dijaga ketat?
Mardika, kita harus keluar dari tempat sini secepatnya.
Tapi bagaimana caranya?
Hei, kalian pasti mau kabur ya?
Jangan harap kalian bisa kabur.
Siapa yang mau kabur?
Aku ingin buang air kecil.
Aku sudah tidak tahan lagi.
Izinkan aku keluar ya.
Enak saja, buang air kecil saja di situ.
Tidak, tidak mau.
Memangnya kalian ingin mencium bau pesingku?
Ya sudah, kita keluarkan saja.
Pipis saja di situ.
Hah? Bagaimana aku mau buang air kecil?
Lepaskan dulu ini ikatan aku.
Tidak bisa, biar aku yang membuka celanamu.
Wah, apa? Kamu tidak tahu malu ya?
Kata Pak Kiai Subakir, tidak boleh melihat aurat.
Walaupun sesama jenis.
Aku tidak mau buang air kecil.
Kalau ikatan ini belum dilepas.
Aku lepaskan, tapi ikatan tanganmu saja.
Ih, kurang ajar.
Sekarang aku harus membebaskan Mahardika.
Tangkap perempuan iblis itu.
Kanjeng Tumenggung.
Maaf, aku datang terlambat.
Aku baru mengetahui berita ini.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Bestari, kenapa ini bisa terjadi?
Aku sendiri juga tidak mengerti, Bopo.
Kenapa ini bisa terjadi?